Presiden Joko Widodo telah memerintahkan Kapolri untuk menindak hukum pelaku diskriminasi etnis dan ras di Jawa Timur.
Yang diduga menjadi akar masalah gejolak di Papua.
Presiden Jokowi akan memanggil para tokoh masyarakat adat dan agama untuk membahas percepatan kesejahteraan di tanah Papua.
Saya terus mengikuti perkembangan yang ada di tanah Papua dan alhamdulillah situasi sudah berjalan normal kembali.
Permintaan maaf sudah dilakukan dan ini menunjukkan kebesaran hati kita bersama untuk saling menghormati, untuk saling menghargai.
Sebagai saudara sebangsa dan setanah air.
Saya juga telah memerintahkan kepada Kapolri untuk menindak secara hukum tindakan diskriminasi ras dan etnis yang rasis secara tegas.
Ini tolong digarisbawahi.
Polri telah menambah 1.200 personel ke Papua dan Papua Barat. Menurut staf
Menurut Kepala Staf Presiden Muldoko, penambahan 12 satuan setingkat kompi dilakukan untuk mempercepat pemulihan situasi keamanan pasca demonstrasi.
Muldoko yakin penambahan personel tidak akan merugikan masyarakat Papua.
Pendekatannya bukan begitu, cara pendekatannya itu berpikir yang antagonis ya.
Kita menginginkan penambahan kekuatan dalam rangka masyarakat itu biar tenang ya.
Karena masyarakat di Papua itu kan banyak, bukan hanya Papua saja, masyarakat etnis-etnis yang lain kan juga banyak.
Maka semua warga yang ada di Papua itu harus merasa aman.
Jadi jangan malah dibalik-balik, oh, merasa nggak aman, jangan.
Salah itu pemahamannya.
Jadi justru kita menambah kekuatan, polisi ditambahkan juga gitu.
Agar bisa terjaga situasi dengan baik.
Jangan sampai ada tindakan-tindakan yang pada akhirnya kita merasa rugi semuanya.
Justru itu kita datangkan kekuatan pasukan itu baik polisi maupun.
Jadi tujuannya justru ingin memberikan rasa tenang.
Penyelidikan dan penyidikan insiden asrama mahasiswa Papua di Jalan Kalasan, Surabaya terus bergulir.
TNI telah melimpahkan berkas ke penyidik dan kasus siap disidangkan di pengadilan militer.
Sementara polisi belum menetapkan tersangka.
Insiden di asrama mahasiswa Papua Jalan Kalasan, Surabaya pada 17 Agustus lalu.
Berujung pada penindakan 5 anggota TNI di wilayah Kodam 5 Brawijaya.
Kodam 5 Brawijaya menyatakan akan memberi kepastian hukum.
Dan menindak tegas anggotanya yang terbukti bersalah.
Kamis siang, Kepala Penerangan Kodam 5 Brawijaya.
Letnan Kolonel Imam Haryadi mengatakan,
Pelanggaran yang dilakukan oleh anggotanya adalah ketidakdisiplinan dengan melanggar perintah atasan.
Kodam 5 Brawijaya juga menyoroti dugaan ucapan bernada rasialis dalam video yang beredar di media sosial.
Terkait dengan ujaran yang sifatnya rasial.
Ini tentunya kita kembalikan lagi ke pendalaman.
Pengecek pendalaman itu kepada polisi.
Karena memang kalau saya lihat potongan video pendek tersebut.
Kita tidak tahu sumbernya suara itu dari mana.
Dan kalau saya lihat juga memang pada saat itu situasinya kan sama-sama emosional.
Kedua belah pihak emosional.
Jadi tidak bisa kita melihat hanya salah satu pihak, kemudian pihak lain dibenarkan.
Saya pikir juga tidak mungkin seperti itu.
Artinya kan itu ada tuntutan publik. Proses hukum tidak bisa terpengaruh itu.
Artinya proses hukum itu begitu ada kesalahan tetap kita tindak lanjuti.
Nah, prosesnya sekarang kelengkapan berkas-berkas di penyidikan.
Nanti akan terus diproses.
Saya jamin bahwa kepastian hukum itu ada.
Sesuai dengan apa kesalahan mereka di lapangan.
Sementara itu, Kepolisian Daerah Jawa Timur.
Tengah mendalami tiga kasus terkait insiden di asrama mahasiswa Papua.
Ketiga kasus itu adalah perusakan bendera,
Ujaran bernada rasialis, dan penyebaran berita bohong.
Namun Polda belum menetapkan tersangka.
Yang tadi yang saya katakan naik motor itu loh ya.
Nah, kita harapkan ini berikanlah kesempatan.
Ini baru 2 hari sebenarnya.
Dari total konsolidasi yang kita lakukan.
Ya. Jadi belum bisa ada tersangka ya?
masih dalam tahap tahap pemeriksaan
Ya. Oke. Kalau TNI itu masuk dalam penyelidikan dan penyidikan Polri? Itu internal.
Internal dari rekan kita TNI. Ya.
Hingga Kamis siang, Polda Jawa Timur telah menutup 44 akun.
Yang terindikasi menyebar berita bohong.
Terkait insiden di asrama mahasiswa Papua di Surabaya.
Eka Rima, Heru Dwi Sudarmanto, Surabaya.
Tidak hanya pendekatan hukum dan keamanan saja.
Yang bisa dilakukan pemerintah.
Pendekatan secara budaya atau kulturan didorong beberapa pihak.
Untuk meredakan bara di bumi Cendrawasih.
Bagaimana memotret isu di Papua dari pendekatan budaya.
Sudah ada bersama saya tiga orang narasumber.
Pak Wawan Purwanto, jurubicara Kepala BIN.
Selamat malam Pak Wawan.
Selamat malam, Mas.
Terima kasih Pak Wawan sudah hadir malam ini.
Dan juga di studio sudah hadir Romo Beni.
Terima kasih, Romo.
Sudah hadir malam ini bersama kita.
Dan Bang Yoris.
Selamat malam.
Bang Yoris, terima kasih juga sudah hadir malam ini.
Kita langsung saja diskusi soal bagaimana kemudian pendekatan pendekatan lain.
Yang bisa diupayakan.
Semua pihak, tidak hanya pemerintah.
Untuk meredam bara begitu yang mungkin sampai saat ini kita masih lihat terjadi di Papua dan Papua Barat.
Sebelum nanti saya meminta formula yang paling tepat dari narasumber ini.
Saya ke Pak Wawan dulu.
Pak Wawan, update terakhir apa namanya, info sekarang seperti apa di sana?
Artinya sudah bisa dikatakan kondusif seperti yang memang narasi yang kita dengar saat ini.
Bahwa semuanya sudah kembali seperti biasa, tidak ada lagi gejolak.
Tidak ada lagi friksi friksi yang terjadi di sana.
Alhamdulillah sekarang sudah terkendali.
Kawan-kawan juga sudah saling bertemu, saling berkomunikasi.
Kemudian juga menghindarkan adanya kesalahpahaman.
Karena secara prinsip sebenarnya ini kan kesalahpahaman.
Dan semua pihak juga mulai menyadari lah bahwa hoax itu kan terus berlangsung.
Dan ternyata banyak di antara kita yang menelan begitu saja.
Tanpa melakukan cek recheck dan cross check.
inilah setelah itu ternyata dijadikan
Ternyata dicek tidak betul, itu juga isu segala macam dari berbagai daerah ternyata dicek tidak betul.
Dan juga akun-akun yang tidak bisa dipertanggungjawabkan juga lebih dari 800 ya, 854-an.
Ini kan sesuatu yang terus akhirnya kita tertibkan lah.
Supaya itu tidak lantas membuat suasana makin panas.
Dan masyarakat ya berangsur-angsur sudah mulai menyadari. Karena apa?
Bentrokan itu kan menguras energi, pikiran.
Tenaga, waktu, dan akhirnya semua rugi.
Nah, kerugian inilah yang lantas kita mulai berpikir secara cerdik.
Secara cermat, cerdas, dan ternyata juga ada unsur unsur yang meminta maaf.
Berbagai lini, dan ini suatu jiwa besar yang kita juga dorong.
Pernyataan Bapak Presiden juga supaya tangkap dan adili pelaku rasis.
Dan semuanya kan diproses sekarang ini ya.
Dan ada keinginan untuk membentuk sister province.
dan keinginan untuk membentuk sister province
Antara Jawa Timur dengan Papua dan Jawa Timur dengan Papua Barat.
Ini ingin ada suatu hubungan kedaerahan.
Ya, biasanya sister city itu antar negara ya, tapi ini antar daerah.
Ini hal baru yang menurut saya sangat dinamis.
Di mana kita ingin ada suatu kebersamaan.
Hubungan culture dua belah pihak.
Tiga ya bahkan ya, dengan tiga provinsi itu.
Ingin kita tumbuh kembangkan ada satu rasa solidaritas.
Kesepahaman, pemikiran, dan juga hubungan budaya.
Karena kalau kita kembali ke budaya.
Akhirnya kita ini budaya timur.
Di mana lebih mengedepankan silaturahim.
Kemudian saling memberikan suatu komunikasi.
Karena adanya komunikasi akan menghindari miskomunikasi.
Itulah sebabnya maka ini alhamdulillah situasi sana juga sudah mulai membaik.
Dari antar wilayah juga baik.
Kemudian ya memang apa residu itu kan biasa ya.
Tapi semuanya sudah menunjukkan ke arah tren positif.
Tapi yang tadi Pak Wawan sebutkan bahwa kemudian ada informasi informasi.
Yang menyesatkan kesalahpahaman itu adalah buntut dari apa yang terjadi.
Di Malang dan Surabaya saat itu.
Tapi kemudian ada juga secara terang terangan oknum oknum yang menyerang.
Atau sengaja mengadu domba.
Kesulitan masyarakat Papua itu dari segala penjuru ini.
Bagaimana kemudian melihat ini?
Apakah memang juga perlu pendekatan pendekatan tertentu begitu?
Kita pendekatan jelas.
Dan kita lakukan juga counter narasi.
Di mana kalau misalnya ada isu satu ya kita jawab dengan satu isu.
Dan kita balance.
Kemudian selain counter juga ada yang di blokir ya.
Blokir juga ada yang.
Kalau terpaksa kan dituntut secara hukum.
Sebab ini ada undang-undangnya.
Undang-undang ITE kan jelas.
Mana ada ujaran kebencian.
Ini sudah perintah presiden.
Oleh karenanya di situ kita sampaikan pada saudara saudara kita.
Bahwa ini itu bukan ranah privat.
Tapi ini ranah publik.
Di mana semua bisa membaca.
Maka kalau menulis apa pun di media sosial.
Maka kita berpikir dulu.
Karena ada sanksinya.
Jangan sampai dia tergopoh-gopoh.
Lantas ternyata dia harus dijatuhi hukuman.
Ternyata terkaget-kaget karena ketidaktahuan.
Maka kita sampaikan bahwa hindari hal-hal yang demikian.
Karena pada prinsipnya ini mengandung suatu tanggung jawab.
Bukan hanya tanggung jawab sosial.
Bukan hanya tanggung jawab moral.
Tapi tanggung jawab hukum.
Itulah yang kita ajak.
Dan semua pihak mulai.
Dan saya sendiri, Mas, punya anak asuh.
Dari anak Papua.
Dan saya juga bicara banyak dengan dia.
Termasuk saya sampaikan ke keluarganya.
Pada dasarnya ini prinsip adalah kesalahpahaman.
Oke, jadi memang ada kesalahpahaman yang terjadi.
Sehingga kemudian kesalahpahaman ini harus disikapi dengan pendekatan pendekatan.
Tidak hanya dari segi hukum.
Tapi juga ada kultural yang juga harus berperan di situ.
Sebelum saya ke Romo Beni.
Saya ke Bang Yoris.
Memahami suasana kebatinan saudara saudara kita di Papua saat ini itu seperti apa?
Walaupun kemudian Pak Wawan tadi bilang sudah semakin kondusif.
Tapi ada hal hal lain yang kemudian tersirat belum selesai secara keseluruhan.
Bagaimana sebenarnya, Bang?
Apa keinginan terbesar begitu?
Saya pikir ini kan akibat dari satu sebab.
Yang terakumulasi sejak berintegrasinya Papua dalam negara kesatuan Republik Indonesia.
Dan ini terjadi dari waktu ke waktu.
Hampir tiap tahun itu ada.
Baik, tergantung momentum politiknya gimana.
Tinggal bagaimana kita mengelola.
Makanya kalau kita bilang meredam.
Saya kira tidak tepat judul itu.
Tapi ini momentum saatnya kita harus menyelesaikan ini.
Akar permasalahan jadi satu era kebangkitan baru ke depan.
Dalam konteks negara kesatuan Republik Indonesia.
Karena yang kita lihat sekarang.
Gerakan-gerakan yang dimainkan.
Ini adalah generasi ketiga dari Papua.
Yang sekarang lagi menempuh pendidikan di luar negeri.
Kemudian yang sekarang ada relatif di bawah 30 tahun.
Idealisme mereka yang mereka terlalu tonjolkan.
Tanpa dengan pemikiran realistis.
Melihat persoalan apa apa.
Jadi saya pikir ini pemerintahan Jokowi sudah tepat.
Bahwa ini segera dituntaskan.
Karena rakyat itu dia hanya menunggu, dia melihat.
Dengan kejadian sekarang.
Jadi saya ikut Menko Polhukam tanggal 22 ke Papua.
Kembali tanggal 23 ada dialog mengenai Papua.
Saya ditanya sama teman-teman.
Menunjukkan ini ada pernyataan.
Masyarakat di Sorong pada tanggal 21.
Saya nggak lihat isi, ada 7 tuntutan lah.
Meluas begitu cepat.
Seakan-akan ini berita dari saya.
Di poin ketiga bahwa menolak, meminta untuk pemerintah membubarkan Banser.
Kan kaget sebut nama saya.
Kayak hal-hal begini kan hoax kan.
Nah, ini begitu cepat.
Saya ditelepon ke mana-mana.
Dan ini sensitif sekali.
Jadi kalau saya begini.
Kita sekarang itu memberikan masukan.
Kepada pemerintah bagaimana.
Bisa penyelesaiannya secara komprehensif.
Dan pemerintah sudah tanggap dan cepat.
Untuk menenangkan ini.
Artinya dari presiden.
Kemudian sampai ke jajaran bawah.
Tim ini bekerja secepatnya.
Mensosialisasikan sampai ke tingkat grassroots.
Tuntutan itu kan sebetulnya simpel aja, Mas, sekarang.
Bahwa ini bukan hal baru.
Rasis segala macam itu.
Itu mulai termasuk sampai dengan.
Kemudian Natalis Pigai pun dibilang.
Monyet dan lain sebagainya. Jadi.
Tapi ini kan akumulasi yang orang kecewa.
Siapa pun pasti kecewa dan marah itu.
Mau nggak pemerintah?
Pak Jokowi sudah tegas.
Sekarang tinggal pihak kepolisian.
Untuk bisa segera.
Proses dan sampaikan gitu.
Oknum-oknum apakah dia itu.
Ataupun dia dari institusi mana.
Tapi masyarakat lagi menunggu itu.
Jadi kalau kita bilang nanti-nanti.
Pasti akan gejolak. Oke.
Tapi itu kan sebenarnya.
Dari perspektif kasus yang terjadi begitu.
Tapi kalau kemudian kita lihat.
Kita tidak bisa pungkiri bahwa.
Selama ini perhatian pemerintah pun.
Secara banyak sudah.
Kalau kita mau lagi begini Ferry, kalau kita mau bicara begitu.
Susah ya kita bilang karena dia.
Ini kan orang kadang-kadang menafsirkan.
Oh, ini kan kita sudah kasih otsus.
Otsus gulirkan duit begitu banyak.
Kenapa masih begitu?
Lihat apa jawaban gubernur kemarin.
Kita bukan butuh hoax.
Otsus itu hanya simbol diberikan.
Tetapi kewenangan tidak dikasih sepenuhnya.
Untuk mengelola itu.
Jadi saya pikir kita nggak usah masuk ke dalam terlalu jauh.
Tapi sekarang bagaimana kita menyelesaikan persoalan ini?
Dengan melibatkan seluruh stakeholder.
Yang ada di sana.
Pendekatan selama ini berarti.
Tidak, tidak.
Parsial kalau saya boleh katakan ini parsial. Kemudian.
Ada ego sektoral di situ.
Masing-masing mencari kebenaran, pembenaran.
Dan segala macam.
Momentum ini, apalagi ini kan kejadian.
Saat kita merayakan satu pesta ya.
Agustus yang ke-74 tahun.
Harusnya bersuka cita.
Ya kan, bersama-sama.
Ya, mensyukuri keberadaan kita.
Kenapa dirusak oleh ini?
Nah, ini kita serahkan sepenuhnya kepada pemerintah.
Nanti saya ke Romo Beni untuk menanyakan.
Apa.
Apa sih sebenarnya formula yang tepat?
Memahami saudara saudara di Papua ini kan.
Juga cukup unik, pendekatan budaya ini cukup kuat.
Bersinggungan dengan tatanan hidup mereka.
Kita akan lanjutkan diskusi kita.
Nanti CNN Indonesia Prime News segera kembali.
Oke, kita kembali di diskusi kita malam ini.
Tadi kita sudah mendengar jawaban dari Pak Wawan dan juga.
Bang Yoris. Tapi.
Saya kemudian ingin menguatkan dari Romo Beni.
Saudara saudara kita di Papua ini memang cukup.
Cukup apa ya, cukup.
Lama begitu ya, bahkan penelitian-penelitian.
Dari sejumlah pihak juga masih terus berlangsung.
Ada aspek antropologi dan juga.
Karakteristik budaya yang cukup unik begitu.
Kalau dari perspektif Romo.
Yang mungkin selama ini melakukan.
Penelitian, kajian mendalam terhadap.
Saudara saudara kita di Papua ini bagaimana?
Sih sebenarnya dengan.
Kasus yang seperti sekarang.
Cukup langkah saat ini atau
Belum atau apa yang kurang begitu?
Ya, pertama-tama kalau kita maju.
Menyadari ya, nenek moyang kita itu.
Awalnya orang Melanesia sejak awal.
Sejarah terus sampai percampuran.
Dengan pendatang akhirnya.
Kita ini bercampur. Sebenarnya sejak
Awal ya, tidak. Tapi dalam sejarah.
Memang orang Papua itu.
Belum bagian dari republik ini harus kita.
Akui dulu, maka mereka akan menuntut.
Pelurusan sejarah. Yang paling
Mendasar itu adalah memutus tali.
Kekerasan dulu. Karena secara trauma.
Kekerasan itu kuat. Ini yang terjadi di generasi.
Ketiga, pengalaman trauma ini.
Tidak pernah disembuhkan. Karena
Tidak ada kepastian di mana pelaku.
Kekerasan ditindak. Itu.
Maka ketika roadmap Papua.
LIPI dan teman teman jaringan Papua Tanah Damai.
Pak Yoris ikut terlibat di sana.
Dan itu sebenarnya.
Ada dialog yaitu yang.
Oleh Frater Neles gagas, yaitu.
Dialog sektoral yang melibatkan.
Semua instansi terkait, baik tentara,
Misalnya sektor kesehatan. Apa?
Persoalan HIP. Bagaimana itu
Caranya diselesaikan. Dan itu dialog.
Dibangun dari bawah.
Dari para mama, pemuda.
Tokoh budaya, tokoh agama.
Gereja dilibatkan. Kemudian dicari solusi.
Bersama. Dan itu secara sektoral.
Dikerjakan secara bersama. Persoalan.
Kesehatan, persoalan pendidikan.
Bagaimana pendidikan Papua menghadapi
Situasi di mana kekurangan guru.
Situasi di mana mereka merasa.
Dimarginalisasi itu dibicarakan.
Terus persoalan mengenai.
Bagaimana pelurusan sejarah.
Terus persoalan mengenai bagaimana.
Masalah HAM ini diselesaikan.
Itu ada fasenya karena itu lama.
Secara kekerasan. Terus.
Juga persoalan tentang bagaimana mengangkat.
Waktu itu bagaimana orang-orang Papua.
Banyak ditampilkan di ruang-ruang publik.
Baik dia ditampilkan media TV.
Prestasi mereka diangkat.
Banyak orang Papua hebat-hebat.
Sebenarnya tidak ada perbedaan orang Papua dengan kita.
Asal aspek diniktinya.
Dihargai orang Papua itu orang yang fair.
Sebenarnya. Kalau kita memang.
Kalau dialog dengan mereka.
Coba kita dengar.
Lah, Gus Dur kemampuannya.
Luar biasa mendengar. Jadi Gus Dur.
Itu dengan orang Papua memperlakukan.
Mereka sebagai saudara sebangsa.
Gus Dur pernah mengatakan meskipun.
Tidak buta dengan penderitaan orang-orang.
Papua. Orang-orang Papua terangkat.
Dan mungkin sekarang Jokowi ya.
Seperti ini. Lah,
Memiliki yang disebut.
Kekuatan luar biasa karena mendapat dukungan luar biasa.
Hanya harus didukung.
Dengan sektor-sektor yang lain.
Maka pendekatannya jangan lagi pendekatan.
Approve itu pendekatan keamanan.
Tapi lebih pada dimensi.
Untuk ini, ayo kita ajak.
Kalau orang gunung.
Ya libatin gereja.
Karena gereja punya di situ.
Dan ini sebenarnya kan gereja punya juga.
Kegiatan-kegiatan ikut di situ.
Kemudian bangun trust kembali.
Ini yang perusahaan trust. Dan untuk generasi ketiga.
Nggak mungkin kalau kita tidak dialog.
Karena ada trauma healing.
Yang harus disembuhkan. Dan ketiga,
Ya kita harus datangi.
Dengan cara utusan khusus siapa pun.
Untuk yang di luar negeri juga.
Diwongkan bahasa Jawanya yang Gus Dur katakan itu.
Kultural itu saatnya momentum.
Menyelesaikan. Karena Pak Jokowi punya.
Trust besar di Papua dan diterima.
Jadi persoalannya adalah sekarang.
Bagaimana juga nanti.
Kepala-kepala daerah yang punya mahasiswa.
Di Papua itu lebih.
Mencoba untuk membangun.
Kok mereka itu sering dikumpulkan.
Mereka diajak ngomong, mereka.
Mau enggak gitu loh. Tapi jangan.
Dicap gitu. Ini kan.
Mahasiswa lama di Malang.
Kita belajar refleksi dari.
Kasus tim tim. Seperti itu kalau kita.
Humanity tidak lepas. Meskipun.
Sejarahnya akan berbeda dengan.
Tapi persoalan Papua ini hanya.
Bagaimana sekarang memutus sejarah.
Kekerasan. Dan sejarah.
Tali kekerasan itu.
Menjadi trauma mereka dan itu.
Sudah masuk generasi ketiga. Ini kan.
Anak-anak yang masih muda di bawah.
Tahun. Lah ini, lah sekarang.
Idealisme, tetapi ini bisa diajak.
Untuk dialog didengerin. Jadi kalau
Dengeri mereka. Setelah mereka.
Itulah bagian dari mereka untuk.
Apa? Sebagai katasis.
Pembebasan dari situasi.
Trauma-trauma itu. Dan sejarah.
Kekerasan ini mungkin harus segera diselesaikan dengan.
Cara apa? Proseslah mereka.
Yang selama ini.
Yang jadi provokator. Itu dulu.
Berarti ada aspek keadilan hukum yang memang belum.
Ini selama ini belum tersentuh gitu loh.
Itu dulu. Kalau ini bisa.
Orang Papua. Pak Jokowi.
Persis seperti Gus Dur.
Dan itu dicintai betul.
momentum ini seenggaknya seribu sembilan ratus tujuh puluh empat
Ini menurut saya ini momentum menyelesaikan.
Papua. 12 kali presiden ke sana.
Ini rasanya belum cukup ya. Ferdi, ini.
Sekarang kejadian kan.
Kemarin Pilpres tahu nggak berapa?
Apa yang dilakukan oleh Pak Jokowi.
Harus mendapatkan dukungan sport.
Dari semua yang terkait gitu loh. Ini.
Kolektif. Kolektif.
Tadi bukan sektoral lagi dan.
Parsial, tapi ini yang tadi yang pattern.
Harapkan itu. Tapi kedua.
Jangan kita takut dialog.
Enggak merdeka. Ketakutan kita kalau
Dengerin kekhawatiran yang berlebihan. Percayalah.
Kekhawatiran itu dari siapa sebenarnya?
Nah, ini dari Pemerintah.
Pemerintah yang kerap kali memang ada.
Sesuatu yang memang kadang-kadang.
Berlebihan, tapi kultur orang.
Papua itu adalah.
Dia bicara apa.
Adanya. Oke, saya langsung ke.
Pak Wawan kalau gitu mau.
Residu-residu yang tadi dikhawatirkan oleh.
Bang Yoris, Bromo Beni itu memang.
Memang masih berlangsung begitu di situ.
Sehingga kemudian pendekatan militer.
Itu masih terus dilakukan di sana begitu?
Polisi maupun tentara nggak boleh pakai.
Senjata. Tidak boleh. Hanya.
Bendungan ya, kemudian.
Gas air mata. Tapi lebih dari itu.
Tidak boleh. Ya, maka kemarin sempat.
Terjadi kejar-kejaran ya sudah itu.
Namanya kita ada suatu proses.
Proses ya. Sehingga ini kan.
Bagian dari nguwongke tadi lah.
Karena ibaratnya kan kita.
Merasakan juga seperti halnya.
Budaya yang tadinya kita.
Menggunakan senjata sekarang.
Kita lebih humanis.
Pendekatan itu. Proses hukum.
Memang jalan karena perintah presiden.
Kan ya, proses hukum. Nah.
Secara prinsip adalah bagaimana.
Membuat mengerti lah, sama-sama mengerti.
Tadi saya bilang komunikasi yang baik.
Itu kan menghilangkan miskomunikasi.
Dialog tetap berjalan.
Kami juga jumpa.
Tidak hanya mahasiswa yang di sana.
Tapi juga di sini di berbagai.
Kota-kota besar kita datangi, kita.
Dari hati ke hati, dan juga ada.
Papuan Center ya. Kemarin juga.
Bicara dengan Pak Center. Secara prinsip.
Mereka ingin sesuatu itu.
Saya ingin belak-belakan saja lah.
Terbuka. Apa yang Anda rasakan.
Kita pun juga rasakan. Tapi kita
Itu yang sekarang terjadi. Ya, betul. Dan
Mereka mau menerima itu dan nanti.
Habis ini kita secara berkala.
Kelanjutan akan membuka.
Pembicaraan-pembicaraan dan dialog.
Itu secara konstruktif.
Karena saya lihat pemerintah ini serius.
Betul, Mas. Papua itu bukan.
Anak tiri loh, anak emas loh.
Ini pengalaman Ferdi ya. Gini, waktu.
Pemerintahan Pak Jokowi 2014.
Kemudian Pak Luhut sebagai
KSP. Ada konsep.
Yang mereka sudah buat penyelesaian.
Papua secara holistik dengan.
Pendekatan antropologi dan budaya.
Saya dan Pak Nil Estebayan.
Diundang waktu itu hadir selama beliau. Jadi.
Konsep itu kami sudah rancang bagus sekali.
Kemudian beliau pindah menjadi.
Ada 12 menteri terlibat.
Sudah selesai. Nah, begitu beliau.
Pindah jadi Menko Maritim.
Ganti Pak Wiranto.
Ini nggak kedengaran, kita nggak pernah diundang lagi.
Padahal dulu kita tiap minggu rapat.
Terus. Jadi ini konsep.
Dan menurut saya itu pendekatan.
Yang terbaik karena holistik dengan.
Dan budaya. Oke, komitmen yang
Belum sama begitu ya, Bang Yoris ya.
Saya nggak tahu, itu kan urusan pemerintah.
Bersama-sama Pak Paternelis.
Yang kebetulan diundang.
Mulai dari KSP sampai dengan Polhukam.
Nah, setelah jadi maritim.
Ini nggak jalan atau.
Kita nggak tahu. Oke, berarti.
Memang ada komitmen yang harus dipertanyakan kembali.
Kalau memang sebuah konsepnya sudah ada. Dan itu paling
Dan sudah lama penelitiannya cukup mendalam.
Sudah tinggal dilaksanakan aja sebenarnya.
Gitu, tinggal dilaksanakan.
Dan ada eksekutornya.
Nah sekarang harusnya ini momentum ya, saya yakin.
Kalau Pak Jokowi serius.
Tapi apakah nanti harus
Dibantu juga oleh orang orang Pak Jokowi.
Ini begini Pak Romo.
Jadi begini, dulu kita.
Ini kan pendekatan kesejahteraan yang kita mau tampilkan.
Sehingga yang harus menjadi.
Leading sector adalah.
Bukan Menko Polhukam.
Tetapi Ibu Puan.
Saya begini ya, di situlah kita lihat pendekatan.
Ini harus kita dorong kan.
Visi Pak Jokowi tentang.
Nawacita. Begitu beliau jadi.
Presiden sampai di sana.
Kan beliau memberikan amnesti.
Pada tahanan-tahanan. Ini kan langkah awal.
Kemudian beliau memberikan.
Pers termasuk pers pers asing masuk.
Nah, ini kan harus ditunjang oleh.
Kementerian terkait. Pak Jokowi itu sejak di Jakarta.
Gubernur DKI dekat dengan.
Masyarakat Papua dan mahasiswa Papua.
Sering komunikasi sebenarnya. Nah, tapi ini.
Jadi akhirnya bagaimana ini?
Terkait yang mengimplementasi.
Itu yang membuat.
Tidak jalan, jujur saya mau katakan. Dan ini.
Kalau kita kembali ke konsep-konsep.
5 tahun terakhir ini.
Saya pikir Papua itu sudah siap.
Oke, keterwakilan orang.
Papua di pemerintahan pun juga sudah ada kan.
Tapi kemudian bagaimana
Komitmen ini bisa dipertegas kembali.
Sektoral inilah, tolong. Kalau dari
Presidennya sebenarnya jalan.
Mungkin belum satu.
Visi begitu maksudnya Bang Yoris ya?
Oke. Masih banyak punya.
Ada, kita tidak tahu.
Membacanya seperti apa, tapi yang pasti.
Komitmen itu yang belum satu visi.
Begitu ya, sehingga kemudian masalah-masalah ini.
Masih saja terus muncul. Oke.
Kita akan melanjutkan.
Diskusi kita malam ini.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali sesaat lagi.
Oke, kita kembali ke diskusi kita malam ini.
Tadi sebelum kita kembali.
Dari break, Pak Wawan bilang dari.
Membicarakan soal Papua ini sudah cukup lama ya Pak.
Apa namanya ya, tentang.
Ada kepentingan kepentingan yang bermain.
Atau ada pihak-pihak lain yang sengaja.
Membuat ini menjadi.
Apa ya, gorengan.
Di apa namanya di.
Kan kita tidak bisa pungkiri dari kacamata.
BIN nih, Pak Wawan, pihak-pihak.
Seperti ini nih pihak-pihak yang tidak.
Itu bagaimana kemudian bisa kita.
Minimalisir paling tidak.
Bahwa kemudian ini akan terus.
Muncul dengan momentum momentum.
Dengan apa namanya?
Dengan narasi kesejahteraan.
Papua, tapi kemudian ada pihak lain.
Yang sengaja untuk memecah.
Begitu atau apa upaya upaya?
Yang paling tidak membuat ini.
Menjadi semakin sedikit.
Begitu orang-orang yang tidak berkepentingan.
Seperti itu. Ya, memang.
Kita tidak pungkiri ya, memang banyak.
Yang satu memutuskan A.
Yang satu beda pendapat.
Ya, itu dinamika di dalam.
Politik kan biasa terjadi, Mas.
Demikian juga teman teman yang di luar negeri.
Mereka juga melakukan.
Langkah-langkah di diplomasi.
Di luar negeri, bahkan.
Ekstra parlementer. Kita semua juga.
Mencoba mendekati mereka dengan.
Mengafirmatif terhadap sesuatu.
Hanya persoalannya memang.
Perbedaan kepentingan tadi yang.
Sering tidak nyambung.
Lah antara satu dengan lain. Nah, ini perlu.
Suatu kesabaran bagi kita.
Untuk tidak terhenti pada.
Satu titik, tapi kita terus.
Berupaya dan juga.
Tetangga di Pasifik.
Misalnya beda pandangan.
Kita tetap upayakan diplomasi diplomasi itu.
Nah, inilah yang.
Jadi masalah ini tidak hanya.
Masalah dalam negeri, tapi juga masalah.
Luar negeri dan semuanya kita.
Berupaya keras, baik itu Kemen.
Maupun juga aparat keamanan.
Yang ada di sini maupun juga.
Kementerian lembaga terkait, Pemda.
Dan semuanya ini adalah.
Tugas pokok dan fungsi.
Sama-sama kerja, tapi kerjasama lah. Itu.
Benturan perbedaan kepentingan.
Dengan masalah di dalam gitu.
Nah, inilah yang.
Dan kita sering dialog dengan.
Kawan-kawan di pergerakan.
Di KNPB, kemudian juga di
Juga masih visinya.
Keras gitu ya.
Banyak di antaranya juga.
Sudah ketemu lantas.
Setelah ketemu terurai juga.
Ini memang sudah melakukan identifikasi ya.
Ada ego ego sektoral yang bermain.
Di sana begitu? Dan itu kan.
Memang di politik kan seperti itu, Mas, dinamis.
Lah. Artinya kita sudah sadari lah.
Seperti itu. Hanya sekarang kita terus.
Melakukan pendekatan. Juga dengan para.
Pendeta, kita juga.
Dekat dengan mereka, forum forum.
Beberapa kali jadi pembicara.
Di sana dia bicara, saya ada kesepakatan, kesepahaman.
Bahkan saling komunikasi.
Sampai sekarang para.
Para pak pendeta-pendeta itu.
Juga ada pertemuan pendeta sedunia.
Misalnya, beliau juga komunikasi dengan.
Kami intinya adalah.
Gimana sih sebetulnya penyelesaian secara
Menyeluruh. Memang tidak semudah.
Membalikkan tangan. Tapi kan upaya.
Itu kan terus dilakukan, terus dilakukan.
Apalagi sekarang sudah generasi ketiga.
Pemikirannya tentu berbeda.
Karena apa? Sekarang sudah.
Sosial, teknologi yang sudah.
Mendunia dan borderless sehingga.
Dia juga menerima masukan.
Dari banyak lini. Hanya sekarang.
Bagaimana sih sebetulnya upaya.
Ini tetap mengerucutkan pada.
Masalah bisa kita selesaikan.
Tanpa menimbulkan masalah baru.
Ini bukan kayak anu pegadaian, tapi.
Tanpa menimbulkan gejolak.
Tidak keruh airnya. Itu yang.
Seperti itu. Nah, itu yang terus kita.
Dialogkan dengan adik-adik.
Kakak, kakak, mas, mama, mama.
4C, 4C. Semuanya itu.
Adalah tujuannya adalah bersama.
Terbaik. Sekarang pembangunan.
Saya lihat Pak Jokowi luar biasa lah.
Bahkan listrik juga dihantam.
Seluruh sampai ke pedesaan.
Dikit terus langsung ditindaklanjuti.
Jalan juga demikian meskipun.
Ada juga hambatan gitu ya.
Hambatan biasa memang tingkat kesulitannya.
Luar biasa di sana perlawanan.
Kelompok tertentu. Tapi setidak-tidaknya.
Demikian juga otsus. Kan kita coba tetap.
Lakukan upaya supaya.
Itu netes sampai ke lini bawah.
Jadi hak mereka itu sampai.
Masalah perut jangan sampai menunggu.
Somed cannot wait kan begitu.
Tidak boleh menunggu. Begitu.
Adat. Memang kita kadang.
Benturan ya, Pak ya, dengan hukum.
Adat, tapi kita hargai.
Kita hargai dan mereka penyelesaian tidak.
Hanya hukum positif, tapi hukum.
Adat kita berlakukan ya.
Saudara-saudara kita di sana sering terjadi.
Seberang suku dan sebagainya. Tapi ya sudah.
Memang itu menjadi adat mereka. Tapi.
Ini tidak lantas kita bawa.
Kepada sebuah perseteruan abadi.
Tapi bagaimana mengubah.
Mindset tadi, mari bangun.
Bersama, ini negeri kita.
Ini tanah kita, kita.
Lakukan sesuatu yang membangun.
Jangan merasa bahwa.
Mereka dijajah oleh Jawa.
Dia justru menjajah.
Seluruh Indonesia tatkala mereka jadi presiden.
Kita nggak tahu Obama itu kulit.
Kok jadi presiden Amerika? Nggak tahu.
Tahun. Kita tidak tahu.
Siapa tahu suatu saat nanti.
Di sana muncul Obama.
Kita nggak tahu. Anak-anak Papua.
Sekolah Tinggi Intelijen Negara waktu itu.
Terima dari anak anak Papua.
Banyak yang IQ-nya.
Di atas 130. Loh, ini fakta.
Sekarang top unggulan.
Sebenarnya juga saya kirim ke luar negeri.
Jadi bukan mereka terbelakang, tidak.
Secara prinsip bagaimana kita
Mengelola, bagaimana kita mengarahkan.
Petunjuk jalan-jalan dan memberikan suatu kesempatan gitu ya.
Tetapi dari sisi etika.
Kita tetap dorong kemajuan.
Yang menyeluruh dari sana.
Nah, sentuh hati.
Kita sentuh hati.
Narasi-narasi meredam ini dibuang begitu ya?
Pak Wawan ya. Kemudian yang
Dimunculkan adalah bagaimana menyelesaikan.
Ini secara tuntas.
Tapi Bang Yoris, kalau kemudian.
Belakangan kita mendengar dengan.
Memang dinilai cukup banyak.
Formula-formula dan amunisi yang harus.
Disediakan oleh pemerintah justru.
Menimbulkan sikap apatis, bagaimana kemudian?
Begini, persuasif tapi terukur.
Ya kan yang kita harus lakukan.
Karena sudah terlalu lama ini katanya.
Kita menjadi bagian.
Integral daripada bangsa ini.

Itu peta OPM di Manokwari.
Yang sekarang kejadian itu 65.
Dan dia berkelanjutan sampai sekarang gitu.
Nah, kita lihat silih berganti.
Dan lain sebagainya. Yang kalau
Tindakan itu harus kita lakukan.
Tadi Pak Wawan mohon maaf.
Pak Wawan bilang sekarang sudah apa-apa. Apa.
Polisi kita tidak pernah pakai peluru.
Apa senjata sekarang. Pak, ini.
Kalau tidak ada peluru.
Hanya pakai gas air mata orang bisa mati gitu kan.
Ini kan jadi narasi.
Yang kita bangun itu.
Bisa memberikan pencerahan dan mereka ini kan.
Manusia dia lihat, dia nonton dia.
Tuntas satu. Pak Jokowi sudah instruksikan kan.
Harus segera tuntaskan.
Pelaku siapa, apakah itu memang.
Betul itu anak-anak mahasiswa yang buang.
Bendera di parit, tangkap.
Publikasikan. Terus kemudian.
Ada viral ini kan kita.
Nggak bisa bilang hoax, ada yang teriak-teriak.
Di situ dan lain sebagainya. Ini harus di.
Diumumkan. Jadi ada.
Kepuasan itu kemudian kita duduk.
Pak Jokowi sudah pernah mengumpulkan
Termasuk Paterneles ya.
Untuk dialog. Jadi tim dialog.
Dari Papua 12 orang.
Ditunjuk ya waktu Ditunjuk jadi ketua.
Tapi SK-nya tidak ada sampai sekarang.
Oh, Benny juga tahu kan? Tahu.
Jadi memang ini perlu kita.
Tapi ini tantangan dan.
Ini bisa terselesaikan sepanjang.
Kita semua punya persepsi yang sama.
Untuk menyelesaikan ini.
Terakhir. Mohon maaf, tadi maksud saya yang.
Menggunakan senjata itu dalam penanganan.
Oh, yang Barusan ini. Ya, sekarang. Barusan ya. Oke, oke. Tadi.
Tapi kalau kemudian kita melihat bahwa.
Demo ini kan aman sekali. Militer di sana juga masih terus.
Langsung begitu ya. Betul. Dari situ maksud saya.
Diskusi sudah, rekonsiliasi.
Mengumpulkan seluruh layer.
Untuk bisa membuat.
Sama persepsi ini sudah, tapi kemudian.
Komitmen ini yang kita perlu.
Ya, tinggal sekarang.
Minta begitu. Dijalankan aja roadmap Papua.
Tanah Damai itu dicoba.
Ini kan belum dan dialog.
Dalam dialog itu oke lah, jangan ada.
Kecurigaan. Mungkin keras iya pertama.
Tapi kalau dialog bergulir.
Terus menerus sampai ada titik.
Ketemu persoalan-persoalan itu selesai.
Lah ini sekarang anak-anak.
Muda generasi ketiga ini.
Ini juga harus dimanusiakan.
Ajaklah mereka untuk.
Persoalan Papua. Misalnya di Jawa.
Dikumpulin, kemudian diajak, ini loh.
Yang Prater Neles dan Bung Yuris.
Juga bikin dan mungkin.
Saatnya lah ditunjuk siapa.
Dan ini ada SK-nya yang dulu.
Kan Paterneles meninggal. Sekarang siapa?
Orang yang secara bergulir.
Untuk membangun dialog ini.
Dan selama harus ada politik will juga.
Jadi saya itu yakin kok.
Karena Pak Jokowi sebenarnya memiliki.
Yang disebut trust luar biasa.
Orang Papua. Jadi ini momentum.
Untuk menyelesaikan sekarang. Jangan.
Ditunda. Kalau ini ditunda.
Ini bara api. Dan kalau kita nggak
Hati-hati, emosional terus-menerus.
Anak anak muda ini akan lebih.
Kreatif dan ini lebih berbahaya.
Karena apa? Mereka menggunakan yang
Disebut dunia media sosial.
Yang tadi itu. Maka ke depan harus.
Ada kesadaran baru, ayo.
Politik stigmasi kemudian.
Saudara sebangsa karena nenek moyang.
Kita orang Melanesia.
Ingat lagunya Frankie itu menarik.
Ketika orang Papua mendengar.
Franky, Papua surga kecil di kelopak mata.
Berdiri, merinding. Karena
Apa orang Papua Surga kecilnya.
Jatuh di bumi. Nah, ini yang
Sebenarnya kita berharap. Dan
Ini sekarang ada.
Di eranya Pak Jokowi dan saya berharap.
Pak Jokowi adalah surga kecil.
Oke, oke. Papua itu. Selaras.
Dengan apa yang sering kita dengar.
Orang bersaudara begitu ya Bang ya, orang Papua.
Sering mengatakan begitu bahwa kemudian.
Itu hanya tidak terucap secara.
Omongan, tapi juga memang kemudian.
Niat baik semua pihak.
Pemerintah, seluruh lapisan.
Masyarakat tidak ada lagi yang.
Namanya melakukan. Dan dengan orang Papua.
Jangan banyak janji. Jangan banyak.
Bisa kita terapkan.
Secepatnya dan diaminkan action itu.
Cepat dilakukan sehingga kemudian.
Apa yang tertinggal kemarin ini bisa kita kejar terus.
Karena kita tidak bisa pungkiri bahwa memang.
Aspek ketertinggalan itu juga yang membuat.
Papua juga semakin.
Merasa ditinggalkan begitu.
Harus akhiri diskusi kita malam ini.
Bang Yoris, Romo Beni, terima kasih. Pak Wawan.
Terima kasih dan CNN Indonesia Prime News.
Akan segera kembali dengan informasi.
Menarik lainnya, tetap bersama kami.